Jalur selatan di Jawa Barat merupakan salah satu jalur yang favorit.
Sering dilalui setiap musim mudik Lebaran.
Seperti apa kondisinya menjelang arus mudik 2018?
Di jalur selatan jika Anda ingin menuju Tasikmalaya ataupun Jawa Tengah,
Biasanya jalan yang digunakan ialah Jalan Nasional 3.
Yaitu jalan dari Cagak Nagreg menuju Limbangan, Malangbong langsung menuju Tasikmalaya.
Namun ada satu jalur lagi yang digunakan jika Jalan Nasional 3 ini mengalami kemacetan.
Yaitu jalur Cagak Garut.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat seperti apa kondisi jalur di Cagak menuju Garut sampai dengan Tasikmalaya.
Kondisi jalan dari Cagak Nagreg menuju Kecamatan Kadungora Garut berada dalam kondisi baik.
Jalan yang berlubang terlihat sudah mulai diperbaiki oleh petugas.
Namun, kontur jalan yang menanjak dan menurun harus tetap diwaspadai pengendara.
Apalagi jika berkendara di malam hari, minimnya penerangan dan marka jalan menjadi catatan tersendiri di jalur ini.
Memasuki Kadungora, terdapat titik langganan macet di kawasan ini.
Yaitu di pertigaan menuju Garut dan Cijapati.
Titik macet ini biasanya terjadi sampai ke alun-alun dan Pasar Leles.
Kemacetan diakibatkan banyaknya aktivitas warga dan delman yang parkir di bahu jalan.
Kemacetan di jalur ini sudah lama dikeluhkan warga.
Salah satunya Rifan, warga Garut yang sehari-hari bekerja di kota Bandung.
Ya, nuansa macet sih ya selalu ada.
Mana tuh?
Itu daerah Cikadu sama Leles biasa.
Harapannya apa nih kalau tahun ini?
Ya harapannya saya mau ingin lancar, selamat, syukur-syukur kalau nggak macet deh.
Naik bis.
Selain itu, titik kemacetan akan kembali ditemui di Kecamatan Tarogong.
Sepanjang jalan ini merupakan pusat oleh-oleh khas Garut yang selalu dipenuhi pengunjung setiap mudik Lebaran.
Lokasi ini bisa menjadi pilihan untuk beristirahat sambil berbelanja oleh-oleh.
Polres Garut sudah menyiapkan beberapa skenario untuk mengantisipasi kemacetan pada arus mudik tahun ini.
Dari masyarakat yang akan mudik melalui jalur Leles Kadungora.
Itu sudah kita laksanakan kegiatan koordinasi dengan instansi terkait.
Kita akan menggunakan satu jalan alternatif baru.
Di situ ada jalan Sodetan yang menuju ke Tutugan bawah yang akan mengarah ke kota Garut.
Tepatnya sebelum Masjid Iqro di Leles.
Nanti kalau bila arus padat, nanti yang akan menuju ke wilayah Garut itu sendiri.
Kita akan alihkan via jalur alternatif tersebut dengan CB one way atau satu arah.
Kita akan menggunakan CB ini melihat situasi kondisi di lapangan.
Bila memang terlalu tinggi frekuensi kendaraan, jumlah kendaraan yang menuju Kabupaten Garut.
Kita laksanakan penutupan yang arah sebaliknya, yaitu arah dari Garut menuju Bandung.
Kemudian kita akan lancarkan atau
Kita prioritaskan untuk kendaraan yang akan menuju dari Bandung, Jakarta Bandung menuju ke Garut.
Selain rekayasa lalin, Polres Garut juga menyiapkan pos pengamanan arus mudik di 15 titik.
Yang dianggap rawan di sepanjang jalur selatan.
Akhirnya saya sampai di Bundaran Tarogong atau akrab disapa Tugu Intan.
Nah, bagi Anda yang ingin melanjutkan perjalanan menuju Tasikmalaya,
Anda langsung bisa belok ke kiri atau berada di sebelah kanan saya.
Untuk menuju Tasikmalaya melalui Kabupaten Tasikmalaya.
Sementara bagi Anda yang ingin melanjutkan perjalanan,
Menuju kota Garut ataupun kawasan wisata Cipanas.
Anda bisa langsung belok kanan atau berada di sebelah kiri saya.
Namun yang perlu Anda perhatikan ialah
Jalur mana pun yang Anda gunakan untuk menuju Tasikmalaya.
Baik jalan nasional maupun jalan Garut ini sebenarnya tidak ada masalah.
Karena semua nanti akan diatur oleh kepolisian.
Mana jalur terbaik untuk menghindari kemacetan yang sudah diatur oleh kepolisian.
Franky Wijaya, Garut.